Dan memang sepanjang Januari 2021 ini tren kenaikan indeks harga saham gabungan terus berlanjut.
IHSG akhirnya kembali menyentuh level 6.300-an atau telah melewati titik terakhir sebelum jatuh akibat pandemi COVID-19.
Indeks saham dalam negeri tancap gas meskipun pemerintah menetapkan PPKM atau pembatasan sosial di Pulau Jawa dan Bali.
Apakah uptrend IHSG ini akan terus berlanjut?
Bagaimana memaknai sinyal baik di tengah upaya pemulihan ekonomi ini?
Kami telah tersambung dengan Henrico Gani, analis dari Sukor Sekuritas.
Selamat pagi Mas Henrico, apa kabar?
Selamat pagi, Mas.
Ini setidaknya 2 pekan pertama di 2021 ini IHSG terus tancap gas ya.
Bagaimana kemudian peluang IHSG untuk bisa terus mempertahankan tren kenaikannya?
Kalau IHSG sampai saat ini masih berada di tren naiknya ya Mas ya.
Jadi kita baru aja break resisten 6340 kemarin.
Selanjutnya kita akan uji 6468 sebagai resisten selanjutnya, Mas. 6468.
Kalau kita melihat berbagai sentimen pasar yang ada di domestik maupun global.
Sebetulnya mana yang lebih banyak memberikan andil terhadap kenaikan IHSG sepanjang Januari 2021 ini?
Kalau paling banyak sebenarnya menurut saya domestik ya Mas ya.
Kita beberapa sentimen seperti vaksin corona itu menjadi sentimen domestik yang bagus banget buat kita.
Kemarin juga ada dari global, dari US yang berpotensi memberikan banyak stimulus.
Jadi dua-duanya ada memberikan kontribusi, tapi menurut saya domestik lebih dominan.
Kita singgung sedikit Mas Hendriko terkait dengan PPKM atau PSBB ketat di DKI Jakarta.
Sebetulnya ini ternyata tidak terlalu mempengaruhi pergerakan indeks saham.
Ya, kalau untuk PSBB perketatan PSBB kembali menurut saya nggak terlalu signifikan ya.
Karena kan kita sudah beberapa kali mengalami PSBB, namun IHSG juga cenderung tidak mengalami koreksi.
Hanya koreksi singkat aja waktu itu, gitu Mas.
Oke, jadi PPKM atau PSBB ketat.
Tidak terlalu berpengaruh.
Namun vaksinasi yang akan dilakukan ini sangat memberikan stimulus yang positif ya bagi pergerakan indeks.
Mas Henriko, ini beberapa sektor mencatatkan kinerja cukup baik.
Seperti contohnya perbankan, manufaktur, juga konstruksi.
Sektor apa lagi yang berpeluang untuk rebound di menuju penghujung bulan Januari ini setidaknya?
Ya, menurut saya yang menarik adalah dari komoditas.
Mas ya. Mungkin dari metal mining, cuman harganya sudah agak tinggi ya.
Terus juga dari.
Sektor leader lainnya seperti Telkom, Astra, kemudian juga big caps lainnya seperti BNI.
Jadi penggerak-penggerak IHSG, index mover ini berpotensi menguat seiring dengan kenaikan IHSG.
Lalu boleh direkomendasikan Mas Hendriko saham emiten apa yang kita patut perhatikan untuk sepanjang pekan ini ya?
Analisa Anda juga terkait dengan support resistance IHSG sampai penutupan perdagangan sesi 2 nanti.
Iya, untuk saat ini yang menarik secara teknikal ada BNI, Telkom, dan Astra, Mas. Oke.
Untuk support resistance IHSG apakah hari ini bisa terus tancap gas dan mempertahankan tren bullish kita ini?
Ya, untuk hari ini masih bisa, Mas. Ada potensi kenaikan lebih lanjut untuk IHSG.
Baik, untuk sementara terima kasih Mas Enrico Gani, analis dari Sucor Sekuritas sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada hari ini.